Tiga tukang batu tersengat listrik di Jalan Wahidin Sudirohusodo, Kelurahan Melayu, Kecamatan Wajo, Makassar.
Kejadian yang terjadi pada Rabu petang ini membuat Daeng Sanja 43 tahun, Halifah 50 tahun, dan Daeng Sijaya 50 tahun lemah tak berdaya.
Sebagian tubuh mereka melepuh akibat sengatan listrik.
Kejadian ini dilaporkan warga.
Dalam hitungan menit, 15 personel tim pemadam kebakaran dan penyelamat Kota Makassar tiba.
Sanak keluarga pun menangis karena tidak menyangka peristiwa tragis yang dialami korban.
Karena tangga yang menghubungkan lantai 1 sampai lantai 4 masih darurat, para korban terpaksa dievakuasi dengan tali.
Satu demi satu korban diturunkan dari gedung dengan ketinggian lebih dari 10 meter ini.
Sampai di korban, kendalanya si korban sudah tidak bisa bergerak. Alhamdulillah masih selamat. Karena tangganya tangga darurat, tentunya harus kita turunkan, dievakuasi melalui.
Semua korban lalu dilarikan ke Rumah Sakit Stella Maris untuk mendapat penanganan.
Sedangkan aparat kepolisian sedang menyelidiki penyebab kejadian ini dengan memeriksa sejumlah saksi.
Mulai dari tukang batu lainnya serta mandor bangunan.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.